Tangisan keluarga pecah saat warga dan polisi mengevakuasi Rizky Firdana.
Di tepi pantai Kecamatan Tebing, Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau, Rabu siang.
Upaya warga untuk menyelamatkan korban tak membuahkan hasil.
Bocah berusia 6 tahun itu tewas setelah tenggelam di pantai.
Dari keterangan polisi, sebelumnya korban mandi bersama temannya di pinggir pantai.
Diduga korban tidak bisa berenang sehingga terbawa arus ke tengah laut.
Saat terkena gelombang, korban terjatuh dan tenggelam.
Kemudian korban Rizky dari pantai memegang sebatang papan atau kayu.
Selanjutnya terbawa arus sampai ke tengah.
Sehingga Rizky karena masih berumur di bawah umur 6 tahun, dia nggak bisa berenang.
Jasad Rizky dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan oleh keluarganya.
Sempat dilaporkan hilang selama 2 hari, seorang bocah di Dumai, Riau ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa.
Bayu yang hilang saat berenang bersama temannya di pantai sekitar hutan bakau.
Kelurahan Pangkalan Sesai, Kecamatan Dumai Barat, ditemukan Rabu siang kemarin.
Jasad bocah berusia 11 tahun ini ditemukan sekitar 1,6 km dari lokasi awal dilaporkan hilang.
Pada 14.30 kita dapat berita dari nelayan bahwa ditemukan paket di antara Tanjung Kapal dengan Roro Dumai.
Terus tim segera bergerak ke lapangan.
Setelah dievakuasi, jasad korban diserahkan kepada keluarga. Tim Liputan CNN Indonesia.